Saya ini Mona, bukan Putri.
Kalau misalkan nggak percaya, tanya aja sama Raja.
Raja juga saksinya kok.
Clara masuk penjara.
Kamu lihat saja nanti.
Udah, ngapain sih kamu pakai mau bantuin segala?
Nanti kamu malah ketahuan.
Dewa. Bukannya aku nggak peduli dengan keselamatan kamu, tapi aku yakin.
Gunakan kesempatan ini untuk membalas semua perbuatan.
Berapa kali aku bilang ke kamu?
Itu tuh Mona bukan Putri.
Sampai kapan kamu begini terus, Clara?
Kenapa kalian gak pernah percaya sih sama aku?
Aku tahu banget Putri kayak apa.
Aku tahu banget, Dewa.
Aku juga gak percaya kalau perempuan itu Mona.
Dan aku yakin.
Kalau dia adalah Putri.
Akhirnya kamu selamat.
Ya untung aja lo selamat loh.
Saya akan tuntut Clara.
Atas pencemaran nama baik.
Telah membahayakan orang lain.
Mona, kamu sabar dulu.
Kamu jangan sembarangan ngomong.
Kalau membahayakan nyawa.

dia itu semua

Dan memaksa saya supaya saya tuh.
Aku jadi putri.
Tapi memang kamu sama Putri tuh.
Apakah serupa itu harus mirip ya?
Saya ini Mona, bukan Putri.
Kalau misalkan nggak percaya, tanya aja sama Raja.
Raja juga saksinya kok.
Roy, saya akan pastikan Clara masuk penjara.
Kamu lihat saja nanti.
Udah, ngapain sih kamu?
Pakai mau bantuin segala.
Nanti kamu malah ketahuan.
Ya aku kan cuma pengen bantuin.
Nggak ada manfaatnya kita masih di sini.
Ma.
Udah Mona, gak usah ngeliat ke belakang.
Itu gak akan menghapus semua penderitaan kamu.
Memaafkan orang-orang seperti mereka.
Malah akan menambah penderitaan kamu, Mona.
Udah dong Mona, jangan nangis terus.
Orang tua kamu aja gak sayang sama kamu.
Putri bener-bener udah gak sanggup kayak gini.
Putri gak bisa balas dendam.
Kita akhirin ini semuanya.
Berhenti balas dendam.
Oh, enggak, enggak, enggak. Enggak.
Itu nggak boleh.
Ini baru saja permulaannya.
Aku ini kan bukan Mona.
Aku masih putri yang dulu, Tante.
Aku bener-bener gak tega.
Aku bener-bener kasihan sama Clara.
Waktu kamu ada di jurang.
Apa mereka kasihan sama kamu?
Waktu kamu keguguran dan kehilangan bayi kamu.
Apa mereka peduli?
Kalau kamu mau anak kamu yang keguguran itu.
Gak mati sia-sia.
Putri bener-bener udah gak sanggup.
Papa stres karena perlakuannya Clara.